Kang Iman, apa yang terjadi?
Saya tadi mendengar ringikan kuda, Raden.
Setelah saya datangi.
Ternyata ada sosok perempuan yang sedang memakan daging kuda.
Memakan daging kuda.
Kau memang muridku yang pinunjul.
Gara-gara Lindu Aji.
Urusanku mengumpulkan tumbal jadi terbengkalai.
Aku akan cepat membinasakanmu.
Saya terima nikahnya.
Indriwati bin Saman.
Dengan perhiasan emas seberat 10 gram.
Sudah sampai mana mereka? Slawi, Ki Demang. Sekarang mereka sedang berada di rumah.
Kisupan di Desa Terayeman. Lalu siapa saja yang ada dalam rombongan mereka? Mayang Sari.
Banuseta, Bakawulung, dan Lakawika. Dua orang lagi saya tidak kenal, seorang pemuda dan seorang gadis.
Gadis. Wah, Ki Demang, kalau mendengar seorang gadis langsung bersemangat. Boleh itu, Ki. Orangnya cantik.
Tapi kelihatannya lemah, mukanya pucat. Sepertinya gadis itu sedang sakit.
Kalian harus hati-hati. Sebab gerombolan Suwanda sudah berada di Desa Waru. Dan itu
Tidak jauh dari desa.
Trayeman. Penjagaan sudah kami atur rapi. Mereka harap Ki Demang bisa datang.
Ke rumah Kisupan untuk memastikan keadaan pasukan kompeni yang bermarkas di Palawangan.
Sebab mereka akan bertemu Kapten The Post. Baik, nanti malam aku akan ke sana.
Kamu selidiki rumah Kisupan. Lalu beri tanda kalau keadaan sudah aman.

Selamat datang. Selamat datang kawan seperjuangan. Saya dengar ada penangkapan seorang gadis. Jelas.
Itu punya saya, Ki Demang. Oh, saya kira tidak ada yang punya. Tadinya saya juga mau ikut gabung.
Pemuda yang kami tawan membawa ini.
Keris Nagaweli. Keris itu keris yang sangat ditakuti oleh semua orang. Saya sendiri tidak berani.
Memegangnya. Saya juga sangat takut untuk memegangnya. Keris para Senopati Mataram. Benar. Dia orang penting.
Yang mengetahui para adipati yang memihak Mataram. Harga yang sangat mahal untuk Belanda. Maka dari itu, kami
Meminta bantuan Ki Demang untuk mengadakan pengawalan sampai kami membawa tawanan ini.
Ke Kapten DeVos. Tidak usah khawatir. Kami sudah mempersiapkan semuanya. Kurang.
Ajar. Aku habisi mereka. Sabar, Pitaloka. Jangan mengikuti hawa nafsumu. Racun yang mengendap di
Dalam tubuhmu itu akan menyebar luas ke tubuhmu kalau kamu begini.
Sepertinya aku pernah melihat gadis ini.
Tapi di mana ya?
Tapi yang jelas gadis ini bukan gadis.
Aku harus memisahkan cinta Lindu Aji dan Pitaloka.
Bangun Kaningman.
Kang Iman.
Apa yang terjadi?
Saya tadi mendengar ringikan kuda, Raden. Setelah saya datangi, ternyata ada sosok perempuan yang
Sedang memakan daging kuda. Memakan daging kuda? Iya, Raden. Siapa perempuan itu?
Mukanya kurang jelas, Raden. Tapi wanita itu mirip dengan... Mirip dengan siapa?
Tidak, Raden, saya takut salah mengatakannya.
Katakan saja Kang Iman.
Tidaklah Raden, tidak apa-apa. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Raden.
Bestari benar-benar keras kepala. Selalu saja bikin ulah.
Apa kamu yang sudah membunuh?
Jawab pertanyaan Bopo.
Bukan darah binatang.
Tapi semenjak aku
Mengandung anaknya Surotani.
Hasratku untuk meminum darah binatang itu.
Sangat kuat setelah aku meminumnya.
Rasa sakit di perutku ini hilang.
Aku sendiri pun tidak tahu kenapa.
Kehamilanmu seperti ini.
Aku di sini.
Dasar perempuan murahan.
Perlakuanmu hina sekali.
Dengan mudah aku bisa.
Membinasakan kamu, Pitaloka.
Tapi aku masih bersikap baik.